Kembali informasi pertama dari ajang Indonesia International Motor Show 2018.
Yang menyuguhkan beberapa unit kendaraan listrik hasil karya mahasiswa.
Sejumlah universitas di tanah air.
Lalu bagaimanakah kesiapan mahasiswa-mahasiswa ini?
Dalam menyambut inovasi mobil listrik di Indonesia.
Albi Pratama punya laporannya.
Pemerintah berencana untuk membuat peraturan terkait kendaraan ramah lingkungan.
Berbasis energi listrik di Indonesia.
Target penerapannya adalah pada tahun 2025 mendatang.
Dengan menyiapkan segala infrastruktur fasilitas penunjang.
Maka 400 ribu unit kendaraan listrik akan ada di Indonesia.
melihat hal ini sekelompok mahasiswa dari empat universitas yang ada di indonesia

Universitas Islam Indonesia, Universitas Gadjah Mada,
Universitas Brawijaya, dan Politeknik Bandung.
Membuat sejumlah purwarupa kendaraan berbasis energi listrik.
Sedikitnya ada 5 perwarupa mobil listrik yang diciptakan.
Purwarupa kendaraan ramah lingkungan ini dipamerkan di ajang Festival Mobil Listrik.
Yang ada di Indonesia International Motor Show 2022.
Dari semua mobil yang ada, bentuk yang diadopsi masing-masing kendaraan cukup beragam.
Sesuai dengan peruntukan atau kategorinya.
Ada dua kategori yang dibagi.
Yang pertama adalah kategori balap dan kedua adalah kategori efisiensi daya listrik.
Mobil listrik dengan kategori balap diperuntukkan untuk menguji coba kekuatan daya baterai.
Dan motor listrik dalam menghantarkan tenaga.
Mobil yang dibuat oleh tim Universitas Gadjah Mada salah satunya.
Mobil dengan nama Arjuna ini mampu melesat hingga kecepatan maksimal 100 km per jam.
Untuk mobil kita yang telah
Kita kembangkan ini, Mas, untuk tingkat kandungan dalam negerinya sendiri.
Dan sebagai misi kita ke depannya untuk di tahun 2020.
Kita akan mengembangkan ke depannya untuk motor listriknya, penggeraknya.
Itu udah masuk dalam tahap desain.
Sebentar lagi akan memasuki tahap produksinya, Mas.
Mobil purwarupa ini juga pernah mengikuti sejumlah kompetisi bertaraf nasional.
Salah satunya mengikuti ajang Formula Student Automotive Engineers atau FSAE.
Di Jepang pada tahun 2017 lalu.
Selain Arjuna, ada lagi karya serupa yang dibangun oleh tim mahasiswa.
Dari Politeknik Bandung dengan nama Safety Car.
Perbedaannya dengan mobil listrik Arjuna UGM,
Mobil ini lebih berfokus kepada efisiensi atau daya tahan baterai.
Yang lagi garap itu sekarang ada satu lagi mobil listrik yang ada di Polop sekarang, saya lagi ngembangin.
Mobil listrik yang bisa go internasional menuju FSAE.
Rangkanya untuk mobil formula, terus baterainya litium, kayak gitu.
Di situ kita akan membuat mobil listrik dengan efisiensinya tinggi.
Tapi kita bisa atur juga dengan kecepatan tinggi pula.
Dengan motor 2 kW-nya kita akan memaksimalkan mobil listrik itu.
Mobil yang ringan, siap tempur untuk berbagai kondisi, kayak gitu.
Selain dua mobil tadi, masih ada tiga mobil lain.
Yakni Kaliurang Formula Unisi milik UII, lalu Aristo Evo 5
Dan Marcella 3 Evo 1 dari Universitas Brawijaya.
Beragam penghargaan dan pujian memang kerap diterima karena karya yang telah dibuat.
Namun, tidak sedikit juga yang harus berkaca dari sejumlah purwarupa kendaraan yang pernah dibuat.
Beberapa di antaranya hanya menjadi pajangan atau sebagai syarat kelulusan.
Tanpa ada pengembangan yang berarti.
Komitmen yang dilakukan haruslah ada untuk nantinya bisa menjadi modal awal.
Agar dapat mengembangkan.
Menjadi suatu produk yang memiliki nilai ekonomi.
Tapi kita berencana ke depan itu adalah kita menciptakan sebuah komunitas.
Yang nantinya itu menjadi sebuah wadah kita untuk bisa berkolaborasi bersama.
Jadi tidak lagi setiap kampus berjalan masing-masing.
Oke, kampus berjalan masing-masing, tapi itu hanya untuk sampai ke kompetisi.
Tapi setelah itu kan kita harus berpikir gimana kita what's next-nya setelah mengikuti kompetisi ini.
Artinya kan ada produk yang bisa kita berikan ke masyarakat.
Bagaimana rupa dan juga spesifikasi dari kendaraan-kendaraan ini?
Mubazir rasanya kalau tidak mencoba sensasi berkendara dari salah satu mobil listrik ini.
Nah, untuk keamanan, jangan lupa pakai helm untuk menjaga kepala.
Suatu saat bakal kayak gitu nih mobil ini.
Bakalan kayak begitu.
Selesai juga saya menggunakan mobil Formula One karya anak bangsa ini.
Dan memang mobil ini dibekali oleh mesin.
Sebenarnya bukan mesin, tapi baterai listrik.
Yang terbuat dari aki kering sebesar 2000 watt.
Dan dengan daya tersebut mobil ini bisa melaju dengan kecepatan rata-rata mulai 60 sampai dengan 80 km per jam.
Dan jarak terjauh sekitar 30 ataupun 40 km.
Tentu mobil ini kalau misal dikembangkan lagi bisa menjadi salah satu alternatif pilihan.
Karena mobil ini sudah ramah lingkungan dan juga hemat energi tentunya.
Tinggal kita menunggu bagaimana pemerintah serius untuk segera menggodok dan juga merealisasikan regulasi kendaraan listrik di Indonesia.
Bukan tidak mungkin mobil-mobil seperti ini nantinya akan ada di
Garasi rumah-rumah warga yang ada di Indonesia tentunya dengan bentuk yang lebih bagus seperti itu.
Albi Pratama, Jakarta.